Is it okay if I speak in Bahasa Indonesia?
Oke, ya, terima kasih.
Tun Mahathir telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Pertama yang ingin saya tanyakan tentang masa pembangunan selama Anda menjadi Perdana Menteri Malaysia.
Kenapa Anda membangun banyak hal, mulai dari Twin Tower, Putrajaya?
Apa yang mendorong Anda, membuat Anda membuat keputusan-keputusan ataupun kebijakan-kebijakan ini?
Ya, kita memerdekakan negara kita daripada penjajah dan kita ingin tunjuk kepada penjajah bahawa kita, kebolehan kita tidak kurang berbanding dengan mereka.
Mereka menganggap kita sebagai orang yang tidak mampu mentadbir negara, membangunkan negara.
Jadi apabila kita sudah merdeka, kita ingin tunjuk kebolehan kita.
Secara fizikalnya kita mesti bangunkan infrastruktur.
Bekalan-bekalan air, elektrik dan sebagainya.
Semasa kita merdeka mestilah lebih baik daripada zaman kita dijajah.
Tapi di balik pembangunan-pembangunan ini kan juga ada uang yang besar yang harus digunakan untuk pembangunan begitu.
Apakah kemudian ini tidak menjadi masalah bagi masyarakat Indonesia?
Di Malaysia pada saat itu?
Wang kita mencukupi, kita tidak membelanja wang yang lebih daripada peruntukan ataupun dana yang ada kepada kita.
Tetapi dia memadai kerana cost of living di Malaysia pada ketika itu agak rendah.
Dan kita boleh bangun dengan harga mungkin 1/3.
Daripada kalau dibangun di negara-negara.

daripada kalau dibangun dengan harga yang lebih tinggi
di negara negara maju
800 kilo daripada selatan ke utara dan macam-macam lagi.
Kita tunjuk kita mempunyai wang yang cukup.
Tak payah pinjam.
Kalau ada pinjaman pun sedikit saja.
Apa alasan Anda membangun Menara Kembar Petronas?
Kalau kita nak bangun bangunan yang tinggi, kenapa
Tidak tertinggi.
Jadi pada mulanya tidak ada rancangan untuk membangunkan sebuah bangunan yang lebih tinggi daripada apa nama World Trade Center dan sebagainya.
Tetapi apabila kita membuat perancangan, kita dapati bahawa hanya sedikit saja lagi yang perlu ditambah supaya dia menjadi bangunan yang tertinggi di dunia.
Jadi kenapa tidak?
Benarkah pada saat itu Anda meminta kepada para arsitektur untuk meninggikan lagi dari bangunan ataupun blueprint awalnya?
Ya, dia yang mencadang Twin Towers yang dihubungi dengan satu jembatan antara Twin Towers.
Dan kita cadang kepadanya dua perkara.
Dan yang keduanya kita nak supaya dia lebih tinggi.
Selain Menara Kembar juga Anda membangun Putrajaya. Apa alasan Anda membangun kota khusus yang mewah seperti ini untuk pemerintah saja?
Kita dapati Kuala Lumpur sudah menjadi terlalu sesak dengan lalu lintas pesawat ini, apa nama, kereta-kereta.
Mobil dan yang banyak.
Dan kita dapati juga bahawa pejabat-pejabat pemerintah berada berkecamuk di Kuala Lumpur.
Dan sukar bagi mereka menghubungi antara satu dengan yang lain.
Pada masa itu kita tidak ada telefon bimbit dan sebagainya.
Jadi kita berpendapat untuk efisiensi dalam pentadbiran.
Lebih baik kalau jabatan-jabatan kerajaan dikumpul di berdekatan dengan masing-masing.
Dan kita berpendapat bahawa kalau kita menunggu, Kuala Lumpur mungkin tidak sesuai sama sekali untuk menjadi pusat pentadbiran.
Sebab itu kita cari tempat yang sesuai untuk membangunkan satu bandar khusus untuk pentadbiran.
Tapi kepadatan jalan kan tidak sama seperti pada hari ini.
Pada hari itu mungkin tidak terlalu sesak ataupun tidak terlalu macet.
Apa pertimbangan Anda lainnya?
Yang lainnya kita juga ingin mendapat satu identiti.
Dikenali dengan satu ibu kota yang canggih.
Karena kita dapati banyak juga negara lain seperti Amerika mempunyai Washington.
Australia mempunyai Canberra.
Dan beberapa negara lain mempunyai pusat pentadbiran yang terasing daripada ibu kota.
Jadi itulah yang mendorong kita untuk membangunkan on a green field.
Yang mana tidak ada bangunan-bangunan lain yang perlu diruntuh.
Tempat ini asalnya ialah ladang kelapa sawit.
Dan kita tak ada masalah.
Sama ada tertanam dalam tanah, kabel-kabel dan sebagainya.
Kita boleh rancang apa saja bentuk bangunan apa nama bandar ini tanpa gangguan oleh struktur-struktur yang memang sudah ada di sini.
Berarti banyak hal yang Anda pertimbangkan sebelum membangun sebuah bangunan seperti Putrajaya ataupun Twin Tower misalnya.
Kita ambil kira juga kemampuan kita.
Kita bernasib baik kerana pada masa itu harga petroleum meningkat.
Walaupun kita adalah pengeluar yang kecil, cuma 600 ribu barrel satu hari.
Tapi Petronas adalah sebuah syarikat yang terlibat dalam semua aspek petroleum industry.
Mempunyai uang yang mencukupi.
Dan kita guna Petronas punya finance untuk membiayai pembangunan-pembangunan di Putrajaya dan juga Twin Towers.
Ada orang-orang yang kemudian mengkritik Anda terlalu fokus membangun hanya di ibu kota.
Itu tidak benar.
Mereka sendiri salah kerana mereka datang dan tinggal hanya di ibu kota.
Kalau mereka pergi ke kampung-kampung.
Mereka akan lihat di kampung-kampung di Malaysia, semua jalan-jalan sudah diturap dengan tar.
Kita mempunyai bekalan elektrik, bekalan air, sekolah dan klinik di semua kampung di Malaysia.
Itu menelan belanja lebih banyak daripada apa yang dibelanjakan di ibu kota.
Seberapa penting kebijakan pembangunan infrastruktur pada saat Anda menjadi Perdana Menteri?
How important it is to build infrastructure while you're Kita lihat pertumbuhan jumlah penduduk umpamanya.
Dan kita tahu keperluan mereka akan meningkat.
Sebelum mereka terlalu ramai, kita perlu buat persediaan.
Sebab itu kita tumpukan.
Perbelanjaan kepada infrastruktur.
Umpamanya kita bangunkan banyak kilang elektrik dan juga bekalan air, jalan dan sebagainya.
Kerana kita anticipate.
Kita sudah nampak masa depan, keperluan masa depan.
Bukan saja semasa.
Apakah hal ini selalu dilakukan oleh seluruh Perdana Menteri selama ini?
Melihat ke depan, mengantisipasi ke depan.
Ya, asas-asas pembangunan Malaysia sudah pun dimulakan oleh Perdana Menteri pertama dan yang kedua.
Tapi saya menggunakan asas-asas ini dengan lebih besar daripada mereka.
Mereka tidak merancang seperti mana kita buat perancangan selepas saya ambil alih.
Kerana saya mempunyai jentera.
Pemerintah yang cukup baik.
Cekap dalam bidang planning. Anda juga.
Di Malaysia juga ada namanya National Economic Plan.
Seberapa penting National Economic Plan dalam memenuhi keinginan Anda untuk membangun Malaysia?
Mereka sering mengadakan 5-year plan.

Kita berpendapat bahawa walaupun kita bukan komunis.
Bukan sosialis.
Tetapi idea 5-year plan ini amat baik untuk membangun.
Karena kita akan tahu ke arah mana kita pergi.
Kita tentukan sasaran dan kita bergerak untuk menumpu kepada sasaran ini.
Jika tidak, kita akan bangun secara tidak tersusun dan ini akan.
Menjadi kurang efisien.
Ada segelintir orang juga yang menyatakan bahwa Anda ini lebih fokus juga untuk memberikan kemajuan.
Kepada masyarakat Melayu saja dan tidak memberikan kesempatan yang sama kepada masyarakat.
China dan juga.
rendah jadinya tidak terlalu besar
Bangunan di Kuala Lumpur, bukan semua.
Semua bangunan-bangunan di Kuala Lumpur.
Di Kuala Lumpur dimiliki.
Oleh orang Cina.
Jadi kita berpendapat bahawa.
Bagi sebuah negara berbilang.
Kaum, tidak harus satu.
Kaum menguasai semua.
Kekayaan. Sebab itu.
Supaya dapat kejar.
Orang-orang Cina tidak perlu.
Kepada bantuan, sokongan.
Kerana mereka cekap.
Dalam bidang perniagaan.
Bahkan di Indonesia juga.
Kita tahu mereka begitu cekap.
Sekali. Dan di sini.
Mereka menyumbang kepada.
Di negara kita ini.
Orang Cina dalam bidang.
Perniagaan. Dan dengan itu.
Sudah tentu mereka membayar.
Lebih banyak cukai kepada kerajaan.
Dan cukai ini kita guna.
Kaum Bumi Putra mengejar.
Orang Cina, kita masih di belakang.
Sedangkan orang Cina.
Pada mulanya mereka sudah mempunyai
Dan ini sudah meningkat.
Ini boleh dilihat oleh.
Di satu pihak mereka.
Berkata kita tumpu kepada
Kuala Lumpur, perbelanjaan semua.
Ko la lompoa yala kota.
Dimiliki oleh kebanyakannya.
Oleh orang Cina.
Tetapi kononnya kita tak.
Tumpu kepada Melayu.
Yang tinggal di luar bandar.
Jadi bercanggah pendapat mereka.
Semuanya tak kena.
Ada satu pihak pula kata.
Oh, kita tolong cuma orang Melayu saja.
Tidak orang Cina, semuanya tak betul. Kalau.
Survey oleh mana-mana pihak secara
Kekayaan di bandar.
Siapa yang memiliki kekayaan ini.
Dan kemiskinan di luar bandar.
Dan siapa yang miskin.
Apakah Anda boleh sedikit
Buku Anda, The Malay Dilemma.
Apakah ini kemudian menjadi salah satu
Hal yang Anda pertimbangkan dalam membuat
Kebijakan di negara ini.
Saya dilahir di zaman.
Penjajahan oleh orang Thai.
Jadi saya dapat buat.
Saya dapati di masa saya kecil.
Di Pekan Alor Setar.
Tidak ada langsung.
Walaupun ada Pekan Melayu.
Tapi Pekan Melayu itu ada setengah kedai saja.
Separuh kedai saja.
Yang dimiliki oleh orang Melayu.
Yang lain semua.
Tidak dimiliki dan saya berasa kecewa.
Kenapa orang Melayu?
Berusaha dalam bidang.
Perniagaan yang memberi.
Kemudian lalu bagaimana Anda melihat
Kenyataan pada masa kecil.
Anda, di kampung Anda.
Lalu kemudian mempengaruhi Anda dalam membuat
Kebijakan di pemerintah.
Ya, pada masa itu saya tinggal di kawasan.
Dan saya dapat bandingkan.
Tempat saya dengan tempat.
Yang diduduki oleh orang lain.
Dan saya sedar.
Daripada kecil lagi bahawa.
Orang Melayu ketinggalan.
Dan tidak mempunyai.
Tapi apakah Anda tidak mengira
Bahwa dengan adanya.
Affirmative action yang sampai saat ini.
Masih dijalankan ini membuat adanya.
Gap antara ras.
Cina, India, dan juga Melayu.
Kita dapat kurangkan gap.
kalau pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan
Masuk ke dalam bandar.
Membakar rumah, membakar kereta.
Berpendapat bahawa ini dimiliki oleh orang Cina.
Kalau mereka masuk dalam bandar.
Bangunan ataupun kereta.
Besar kemungkinan ini.
Dimiliki oleh orang Melayu sendiri.
Sebab itu mereka.
Tidak lagi ingin.
Merusuh dalam badan.
Melihat bahwa memang ada perbedaan?
Ataupun ada gap antara.
Malaysia, Melayu dan juga Cina?
Masih ada gap.
Lagi orang Melayu masih lagi.
Ketinggalan berbanding dengan.
Semasa kita mengejar mereka.
Mereka bukan berdiam diri.
Mereka sedang berlari.
Dengan pantasnya ke hadapan.
Jadi tak mudah.
Bagi orang Melayu.
Mengejar orang kekayaan orang Cina.
Kerana kalau kita kejar.
Lebih pantas daripada.
Orang yang kita kejar.
Kalau tidak gitu.
Capai matlamat kita.
Tapi bukankah kemudian
Seperti ini membuat orang-orang Cina.
Yang tinggal di Malaysia memiliki
Perasaan resentment kepada pemerintah.
Dan juga kaum Melayu yang hidup di sini.
Itu bukan kenyataan.
Kebanyakan orang Cina.
Tidak marah kepada kerajaan.
Mereka sedar bahawa.
Di samping kita melaksanakan.
Kalau satu syarikat.
Dia mesti dapat bekalan.
Daripada orang Cina.
Dia tak ada.
Syarikat yang boleh membekal.
Jadi orang Cina.
Memang dapat manfaat.
Daripada kontrak yang diberi.
Kepada orang Melayu.
Sebab itu mereka kita lihat memang kaya.
Memang lebih kaya daripada Melayu.
Selama Anda menjadi.
Perdana Menteri juga Anda memprivatisasi.
Perusahaan milik negara. Apa alasannya?
Pemerintah tidak cekap dalam bidang.
Sebab itu kita.
Kalau diberi kepada
Bergantung kepada keuntungan.
Tidak bergantung kepada keuntungan.
Sebab itu kita apabila.
Kita pindah Telekom.
Kerajaan kepada private sector.
Telekom menjadi lebih besar.
Dapat keuntungan yang tidak.
Pernah didapati oleh.
Telecoms Department dulu.
Tiap tahun kita kena belanja.
Million untuk.
Telekom, tetapi apabila
Mereka membuat keuntungan sehingga
Pemerintah pula dapat.
Diurus oleh kerajaan, sedangkan.
Boleh menguntungkan kerajaan lebih.
Daripada kerajaan sini.
Apakah Anda melihat negara tetangga
Seperti Indonesia begitu pada saat
Mengelola perusahaan milik negara.
Yang membuat Anda memprivatisasi?
Perusahaan milik negara di Malaysia?
Tak semata-mata kepada Indonesia.
Keputusan kita perlu.
Data yang cukup.
Kita perlu buat kajian yang
Mendalam apabila kita.
Lakukan sesuatu, apakah.
Dia bermanfaat kepada kita.
Ataupun tidak. Kalau kita.
Dapati on balance.
Manfaat itu lebih.
Maka kita buat keputusan.
Ke arah yang boleh memberi.
Manfaat kepada kita.
Tapi apakah bisa Anda katakan
Bahwa seluruh perusahaan yang
Diprivatisasi ini menguntungkan.
Negara. Kalau dilihat kan Malaysian Airlines.
Pun cukup struggling pada saat-saat ini.
Malaysian Airlines dimiliki.
Oleh pemerintah buat.
Sekian lama. Lepas itu.
Kita tak cekap dalam pengurusan.
Pun kadang-kadang gagal juga.
Tetapi yang lain semua.
Bila dipindah kepada private sector.
Penjanaan elektrik itu.
Keuntungan kepada private sector.
Bermakna keuntungan kepada.
Pemerintah yang mengutip.
Bagaimana dengan korupsi sendiri?
Apakah Anda melihat bahwa korupsi menjadi
Hal yang Anda pertimbangkan pada saat
Memprivatisasi perusahaan milik negara.
Memang ada, kita tidak.
Tetapi kita boleh.
Tentukan bahawa korupsi.
Itu di tahap yang
Pihak faham bahawa.
Salah dan mereka.
Kalau lakukan pun mereka.
Tapi kadang-kadang korupsi menjadi
Satu institusi yang mana.
Dibuat secara terbuka.
Awak nak sesuatu?
Awak kena bayar sekian banyak. Itu.
Bila sampai kepada tahap itu.
Kita tak boleh nak lawan lagi.
Semasa dia masih dianggap.
Sebagai satu jenayah dan.
Mereka yang melakukan korupsi.
Menyembunyikan perbuatan mereka.
Sekarang ini kita dapati bahawa.
Menjadi lebih teruk.
Saat ini bagaimana Anda melihat
Korupsi dan juga kronisme di Malaysia?
Cronyism ni dah.
Satu perkataan yang diperkenalkan.
Dan ada orang yang
Dapat faedah daripada kemajuan.
Tetapi kalau dia gagal.
Dia tak jadi kroni.
Sebab itu kalau kita
Tentukan, tidak ada.
Private sector gagal.
Dan kita akan.
Menderita kalau semua private sector gagal.
Daripada Barat untuk mengkritik.
Merdeka, baru merdeka.
Bangunkan negara mereka lebih cepat.
Daripada zaman mereka.
Ini satu daripada tuduhan.
Malaysia ini mengamal
Saya mengaku ada orang yang kita tolong.
Kerana dia boleh berniaga.
Kalau kita bagi 1 million dollar ringgit.
Seorang penarik beca.
Dia maju, dia dapat kemajuan.
Kerana dia tak ada pengetahuan.
Kecekapan dalam bidang.
Perniagaan. Kita tolong.
Orang yang sudah berjaya.
Dalam private sector.
Dan kita suka supaya.
Dia lebih berjaya.
Kerana keuntungan dia.
Sebahagian besar dimiliki oleh.
Berarti Anda melihat kronisme ini penting dalam pembangunan juga.
Kita boleh panggil itu cronyism.
Tapi tidak ada cronyism.
Dalam mana-mana dunia pun.
Kita dapati ada orang yang kaya.
Ada orang yang miskin.
Yang tidak ada pengetahuan dalam.
Di Amerika Syarikat.
Begitu tinggi sekali.
Itu memang kronisme.
Tiap kali orang daripada
Untuk menjadi Secretary of State.
Dan dipilih orang yang dikenali.
Oleh presiden yang dipilih.
Tetapi di Malaysia ini.
Kita tidak ada orang yang kaya.
Terutama di kalangan.
Dan kalau kita dapat orang Melayu yang berbakat.
Salah kalau kita.
Kalau kita cari orang yang tak berbakat.
Nak tolong, dia akan gagal.
Tapi kalau berbakat?
Ya, memang kita boleh tolong. Ya.
Kalau dia untung, kita pun untung juga.
Kalau dia rugi, kita rugi.
Kita tolong dia rugi.
Kita tak boleh kutip cukai.
Karena mereka untung.
Akan kembali kepada pemerintah melalui cukai.
Kurangkan cukai ini.
Jumlah kutipan cukai.
Kerana apabila mereka sedar.
Yang tinggi akan di.
Dimiliki oleh mereka.
Mereka lebih berusaha.
Pada saat Anda menjadi Perdana Menteri.